Kepolisian Resort Kota Bandar Lampung terus mempercepat penyelidikan kasus jatuhnya lift di Sekolah Az-Zahra Bandar Lampung.
Jumat siang, penyidik dari Polresta Bandar Lampung dibantu tim Laboratorium Forensik Mabes Polri dari Palembang kembali mendatangi lokasi kejadian.
Penyidik meminta bantuan tim Puslabfor Mabes Polri sebagai tindak lanjut proses penyelidikan yang telah dilakukan.
Nantinya, hasil Puslabfor Mabes Polri ini akan dijadikan acuan untuk meningkatkan status penyelidikan ke penyidikan.
Selain tim Puslabfor Mabes Polri, penyidik juga dibantu akademisi dari Institut Teknologi Sumatera, ITERA.
Hingga Jumat sore, penyidik sudah memeriksa 7 orang saksi terkait kasus jatuhnya lift dari lantai 5 Sekolah Az-Zahra, Bandar Lampung.
Ketujuh orang saksi ini adalah empat orang security sekolah, Ketua Yayasan Az-Zahra M. Soleh Suwaidi,
Penanggung jawab proyek Rahmat dan Kepala Sekolah Dasar Az-Zahra Iqbal Hafiz.
Penyidik masih mencari siapa pihak yang bertanggung jawab dalam kejadian yang terjadi Rabu sore ini.
Nah, nanti hasil dari uji laboratorium forensik dari teman-teman lapor Mabes Polri maupun dari akademisi ITERA.
Informasi-informasi yang diberikan kepada kami inilah yang akan kami kembangkan lagi dalam proses selanjutnya.
Ya, dari penyelidikan.
Ini nanti dari teman-teman laboratorium forensik dan akademisi, ini nanti statusnya akan kita tingkatkan.
Siapa yang bertanggung jawab terhadap kejadian ini?
Rahmat, penanggung jawab proyek yang merupakan salah satu saksi yang diperiksa penyidik mengaku sudah melakukan pengawasan.
Rahmat juga menyampaikan jika selalu mengingatkan pekerjanya agar tidak menggunakan lift yang berukuran 1 x 1,5 meter tersebut.
Terlebih lagi lift yang seharusnya hanya menampung 6 orang ini sampai dinaiki 9 orang.
Kalau pengawasan tetap rutin ya, karena kan lost control kan.
Karena pekerja kan kalau harus ke dalam itu kan dia ngelepas sepatu, terus lewat tangga, dia mungkin nggak mau ngantri.
Ya tingkat kesabaran aja yang sebenarnya kapasitas untuk 6 orang dinaikin 9 orang.
Seharusnya nggak boleh, bukan masalah berapa kali.
Itu kan dimulai kan setiap hari, kalau mulai kerja itu selalu diingatkan.
Dan memang orang yang bertanggung jawab untuk itu ada.
Peristiwa jatuhnya lift di Sekolah Az-Zahra Bandar Lampung ini menyebabkan 9 orang pekerja menjadi korban.
7 orang meninggal dunia dan 2 orang mengalami luka parah dan menjalani perawatan di Rumah Sakit Bumi Waras, Bandar Lampung.